Juga. Pada siang hari ini dan tentunya langsung disaksikan. Terlambat datang, memang kalau jadi wagub, Bu, kalau Sabtu Minggu jadwal
Ya, alhamdulillah kan sudah diputuskan, kemarin sudah disampaikan juga kami rapat. Ya.
Bahwa kita akan mensubsidi Transjakarta sehingga sekalipun ada peningkatan BBM, ada kenaikan harga.
Ongkos atau biaya tiket Transjakarta tidak naik.
Itulah kepedulian kita membantu masyarakat di masa kenaikan BBM ini.
Begitu juga kapal Pulau Seribu juga kita subsidi juga ya.
Jadi subsidi kepada Trans 6,62 lebih dan juga 4,8 lebih untuk kapal.
Jadi insya Allah semuanya kita akan.
Bantu subsidi untuk transportasi supaya ini bisa membantu masyarakat di tengah adanya kenaikan BBM.